Kenapa? Karena Bang Faldo ini adalah anak muda paling ambisius di Indonesia.
Cuman Bang Faldo yang punya pengalaman.
Tapi gagal cuma karena telat umur satu hari.
Cuman Bang Faldo Maldini.
Dan menurutku ya permasalahannya itu ada di nama Bang Faldo sebenarnya.
Karena setahuku nama Bang Faldo Maldini itu ada singkatannya.
Final Piala Dunia malam dini hari.
Betul Bang Faldo ya?
Itu masalahnya, Bang. Kurang tepat namanya, Bang.
Menurutku nama yang tepat itu adalah.
Final Piala Dunia malam dini hari.
Hampir Gubernur Sumbar.
Tapi kalau gitu jatuhnya jadi ngejek dong.
Oke, kita benerin lagi.
Kita bikin lebih tepat.
Nama Bang Faldo tuh harusnya.
Final Piala Dunia malam dini hari.
Hampir gubernur Sumbar.
Itu dia harusnya.
Tapi kita juga kedatangan Bapak Adi Prayitno.
Pak Adi Prayitno.
Nasi sudah jadi bubur.
Sering banget ya.
Sering banget. Sekali kita dengar.
Karena Bapak Adi Prayitno itu pengawat politik.
Yang terkenal sering mengucapkan.
Jangan meratapi nasi yang sudah menjadi bubur. Betul.
Tahu satu peribahasa itu doang.
Untungnya peribahasanya tepat.
Coba kalau peribahasa yang nggak tepat kan jadi aneh gitu ya.
Misalnya di satu momen.
Pak Adi Prayitno nyeletuk.
Jangan meratapi udang di balik.
Batu. Jadi nggak tepat.
Jadi nggak cocok.
Tapi kalau kita ngomongin tema hari ini.
Ini jujur nih Pak ya.
Menurut kita yang jadi masalah di sini ini bukan masalah intervensi atau cawe-cawenya.
Itu yang jadi masalah.
Harusnya Pak Jokowi nggak usah.
Presiden-presiden yang sebelum-sebelumnya.
Kita yakin juga punya pilihan sebenarnya.
dan bahkan pak jokowi ini sampai mengundang dia ke rumahnya
Mengundang media cuman untuk ngomong, dia nggak akan netral. Mulutmu ada harimaumu. Nah, itu dia nggak.
Jadi ngomong saya, Pak. Sampai ngomong dia nggak akan netral. Maksudku gini, Bang Faldo, kalau misalnya ada
Kesempatan ketemu Pak Jokowi, tolong kasih tahu, kita masyarakat Indonesia sebenarnya sudah tahu.
Jadi nggak usah sampai ngundang media sebenarnya. Ya, karena sekarang ya kalau kita lihat ya wajarlah presiden.
Itu nggak netral gitu. Wajar presiden itu nggak netral. Justru apalagi ini mau pemilu. Justru.
Aneh kalau misalkan presiden netral. Masa presiden golput gitu kan? Nggak mungkin kan? Ya, itu malah aneh. Malah aneh. Iya. Kalau kita ibaratkan ya, Pak
Jokowi ini di pemilu ini harusnya jadi seorang bapak. Dia seorang bapak dan baca pres itu.
Adalah anak-anaknya. Oke, ya. Dan jujur aja nih, bapak-bapak yang udah punya anak, semua yang ada di
Sini. Sesayang-sayangnya kita sama anak, pasti ada satu anak yang kita nggak terlalu sayang.
Atau ada anak yang disayang banget. Betul, pasti ada yang seperti itu. Dan biasanya anak yang nggak disayang itu karena beda pandangan.
Biasanya begitu. Iya, Bapaknya mau anaknya itu ngelanjutin usaha, anaknya maunya perubahan. Nah, itu biasanya.
Seperti Yang paling disayang itu biasanya Satu. Kalau yang paling disayang? Biasanya yang satu partai.
Enggak bercanda. Yang jadi masalah nih, Bapak. Ngomong sembarangan. Jadi masalah.
ibaratnya bapak bapak itu yang ngerasakan jadi ini ibaratnya bapak bapak itu bisa jadi ini ibaratnya
Bapak-bapak tadi. Bapak-bapak tadi ngomong ke anak-anaknya makan malam gitu. Anak-anak, bapak itu adil. Bapak
Sayang sama kalian semua. Kecuali kamu ya. Jadinya gitu. Bayangin deh jadi anak itu kan kasihan ya di
Rumah dikucilkan, kalau ada kesalahan pasti dia yang disalahin. Kalau misalkan keluarganya liburan.
Untuk nonton Formula E, dia pasti ditinggal. Nah, itu yang dirasakan oleh Bapak Anies Baswedan. Nah, itu.
Ya. Itu dia. Itu dia. Tapi intinya ya, Bapak-bapak mau siapa pun yang cawe-cawe, intinya pada
Kira pilihan itu ada di tangan rakyat. Betul. Siapa pun yang cawe-cawe, rakyat tuh harus
Tetap firm. Ya. Kalau itu presiden terbaik, itu yang harus mereka pilih. Betul. Nama saya Muhammad Ronaldo. Nama
Saya Duto Triaji, nasi sudah jadi bubur. Oke. Terima kasih ya para tukang bubur ya. Terima kasih Aldo dan juga Duto.
Atas sentilan-sentilannya terakhir tadi sangat powerful pernyataannya, meskipun siapa pun yang
Cawe-cawe, rakyat harus firm.
Memilih pemimpinnya pada Pilpres 2024 nanti akan digelar 14 Februari 2024. Dan penampilan teman-teman.
Dari komisi co tadi sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini. Kita ketemu lagi hari
Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Terima kasih sekali kepada para narasumber yang sudah.
Hadir di sini dan juga teman-teman mahasiswa dari BEM UNJ. Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.